Ivan sama Oki. Ya sama teman-teman gue lah. Kita mau nongkrong ke base camp kita biasanya di warung Babe. Sorry ya. Ya, ayo dong, Mon.

Halo Mon. Ayo dong Mon, please ya. Gue deket sekolah lo kok nih. Ya udah deh, lo tunggu ya. Asik. Oke, gue tunggu ya. Dah.
Kayaknya Mondi udah suka nih sama gue.
Kalau dia nggak suka kan, dia pasti gak bakalan mau jemput gue.
Gue yakin pasti Bella janjian sama cowok.
Eta si Monde pangerannya si Bella akan datang.
Akan datang ke sini.
Pisan akan datang.
Jadi si Mandai itu pacarnya Bella.
Ya teu acan sih.
Belum ditembak jeder gitu.
Ya tapi udah mepet-mepet.
Ya secara gitu Bella cantik pisan kan.
My daughter, my pretty baby, siapa sih yang gak mau ya?
Mau deketin dia gitu cuy.
Wah, jadi penasaran seganteng apa itu si Mondai.
Ganteng, kasep, sopan.
Aduh, pokoknya segala-galanya komplit pakai telur.
Gua minta sama lulu jaga diri, mawas diri.
Jangan cubitin itu anak.
Wah, gak nyangka ya.
Baru aja balik ke Indonesia.
Si Bella udah dipepet cowok.
Cuy, lu gak tahu anak gue cantiknya kayak apa?
Itu beautiful pisan.
Eta banget si Bella.
Atuh siapa sih yang gak terpikat sama dia?
Siapa yang bisa nolak kecantikan anak gua?
Coba? Kathy sang primadona.
Ratu endorse gitu.
Ulah blebeb blebeb.
Bella itu kayak mamanya banget ya.
Banyak digilai cowok-cowok loh.
Mangga atuh ditampi.
Jangan diem aja atuh.
Can dibere minum geuning.
Uluh, uluh.
Bedingde baru belum ditatar.
Ka dieu atuh, come here.
Aya tamu di dieu.
Sok atuh disuguhin.
Ngerakeun pisan euy ah.
Ai pan nggak tahu kalau ada tamu yang coming.
Ya emangnya harus dikasih tahu terus.
Mesti mawas diri.
Atuh siga CCTV gitu.
Minuman jus, madam?
Yang pesen minuman jus saha?
Tadi madam bilang jus.
Udah, siapin minuman.
Bener kan dugaan gua?
Lo berdua ikut gue.
Yang lain ikut Tristan.
Lex, mendingan gue ngejar Reva aja deh.
Gue males ngejar Haikal.
Nanti dia sangka gue masih pengen sama ceweknya lagi. Gue udah gak pengen, men. Oke. Kita buktiin. Jangan pernah macam-macam sama Black Cobra. Ayo. Ayo, Men. Woi, ini.
Aduh, mereka pasti punya niat jahat nih. Hei, minggir. Minggir.
Gue jadi ngerepotin lo terus. Ya udah deh, kita langsung jalan aja ya. Yuk. Lo mau nemenin gue makan siang dulu nggak? Aduh, sorry nih Bel, tapi kan gue udah bilang.
Di rumah aja. Tenang aja, gue gak mungkin meluk lo lagi kok. Thank you. Yuk. Gue gak nyangka. Ternyata selama ini cowok yang dibilang Bella itu adalah Mondi.
Tega banget Mondi. Udah nikam gue dari belakang. Guys!
Balik.
tidak tidak tidak
Ngapain lo semua, ha?
Cindy, maksud lo apa semalam lu ngerusak acara gue?
Gue ngelot sama dia. Gue tanya sama dia.
Semalam dia ngerusak acara gue sama Adriana.
Lo mau ribut sama gue, ha?
Cindy, seharusnya lo itu udah jadi cewek gue.
Gue gak bakal sudi jadi pacar dari cowok kayak lo.
tidak tidak tidak
Si Alek bau udah bikin ribut lagi pasti ini.
Barudak Black Cobra ini mah, Abah.
Palontong euy heuras. Bah.
Kudu diberi pelajaran ini mah.
Gue bawa cewek lo ya ke rumah buat jadi pajangan.
Sudah, sudah, sudah.
Kamu tuh kalah terus.
Kurang di paraban suraung gitu kamu teh.
Udah diam aja biar si Alek urusan saya.
Sampai jumpa.